Sejak kapan sih, Mbak? Sejak 2017 ikut penggabungan. Oh, penggabungan ya. Iya. Ini nanti.
Pastinya keterima di PTN. Amin. Amin. PTN mana, Mbak? Di UNS. UNS. Kalau sekarang masih sekolah?
Udah lulus ini. Kemarin baru wisuda. Lulus SMA ya? Iya.
Yang pastinya senang dan bahagia, bersyukur.
Lebih senang lagi sama orang tua ya. Iya.
Ya Allah, panggil. Apalagi sama suami, sama anak, alhamdulillahnya luar biasa.
Tidak terkira yang ya Allah, alhamdulillah.
Sejauh ini Hmm. Tidak ada lagi kata-kata ya, agak susah.
Rencana ini sebenarnya sudah diharap-harapkan ya dulu itu.
Ketika mendaftarkan dia anak saya yang pertama ini, Fata Alia ini.
Memang sudah ada program penggabungan.
Tapi agak kacau manajemen.
Peraturan-peraturannya berubah-ubah di Kemenag.
Akhirnya kami ya pesimis, ternyata.
Pada tahun ini baru ada lagi program penggabungan tersebut.
Dan syaratnya menunggu 5 tahun.
Dari 2017 mendaftar sampai sekarang 7 tahun.
Berarti sudah terpenuhi. Program penggabungannya bisa.
Kalau ibu sama bapak ini daftar tahun berapa?
Berarti lebih dulu ya, Bu ya.
Kali dijadwalkan kapan, Bu, berangkat?
Karena ada COVID itu terus mundur 3 tahun.
Kalau saat ini nanti berangkat ke embarkasi tanggal berapa, Bu?
Berangkat ke embarkasinya 14 malam.
Kita sudah masuk tanggal 15 jam.
Kalau sejauh ini persiapannya apa aja, termasuk fisik atau Wah.
Fisiknya sering jalan kaki di lapangan Jiwan.
Cek kesehatan sudah satu kali.
Alhamdulillah istitoah itu syarat untuk melunasi kalau sekarang.
Jadi ada cek secara general check up.
Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay